Meski Lebaran masih kurang beberapa bulan lagi.
Persiapan mudiknya sudah bisa dimulai sejak saat ini.
Mulai Senin 25 Februari.
Tiket kereta api H-10 Lebaran atau keberangkatan 26 Mei 2019.
Sudah bisa dipesan secara online sejak pukul.
Setiap harinya PT KAI akan menyediakan 247.010 tiket untuk semua tujuan.
Pada masa angkutan Lebaran yang dimulai H-10 atau tanggal 26 Mei,
Hingga H+10 pada 16 Juni 2019 ini.
PT KAI mempersiapkan 406 kereta api.
Dengan rincian 356 kereta reguler dan 50 kereta api tambahan.
Kereta api tambahan yang disiapkan selama masa angkutan Lebaran ini.
Terdiri 27 kereta bisnis dan eksekutif.
Empat kereta ekonomi PSO, dan 8 kereta api idle.
Klik link di bawah ini.